Bulan ini, RRT memegang presidensi Dewan Keamanan PBB.
Kuda hitam kalau dari gue pribadi sih.
Dan Indonesia di tahun 2023 sayang sekalipun di cancel.